2 hari menjelang upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-78.
Calon Paskibraka 2023 melaksanakan gladi bersih di Istana Merdeka, Jakarta.
Gladi bersih digelar serupa dengan pelaksanaan upacara sebenarnya.
Guna memantapkan kembali pelaksanaan upacara pada tanggal 17 Agustus.
Satu persatu calon Paskibraka Capaska 2023 mulai berbaris rapi.
Dalam formasi 17-8 dan 45 pada gladi bersih upacara detik-detik proklamasi ke-76.
Kemerdekaan Republik Indonesia di halaman Istana Merdeka, Jakarta.
Simulasi pengibaran bendera merah putih pada gladi bersih ini.
Dilakukan serupa dengan pelaksanaan pada hari ulang tahun kemerdekaan 17 Agustus mendatang. Insya Allah 100% harus saya yakin hari ini. Kalau atau ada kita koreksi, nanti kita perbaiki sehingga pas saat nanti pas hari hanya semua sudah clear. Ya ada peningkatan. Ada kepercayaan daripada adik-adik ini bintang filmnya Paskibra nih, Paskibraka.
Kalau pasukan mereka sudah biasa, tapi yang adik-adik ini sudah lihat ada kemajuannya. Sudah bagus semangat dia, PD yang lebih tinggi. Kita harapkan pas saat pelaksanaannya berjalan dengan lancar. Gitu. Badan Pembina Ideologi Pancasila atau BPIP juga terus memonitor serta memotivasi kesiapan fisik dan mental Capaska.
Namun sampai saat ini belum diketahui siapa saja yang nantinya
Akan bertugas sebagai pembawa baki maupun pembagian tim pengibaran.
Maupun penurunan bendera pada upacara 17 Agustus mendatang.
Jadi dari kemarin kan bergiliran ada yang mewakili pulau-pulau di Indonesia ya.
Baik Sumatera, Kalimantan, Papua, Sulawesi, kemudian juga dari Jawa.
Ya, kami lihat ini sama kuatnya, jadi secara merata adik-adik ini sudah menguasai.
Siapa pun yang ditugaskan, mereka siap untuk melaksanakan pembawa baki ini dengan sebaik-baiknya.
Tadi langkahnya mantap semua dan tidak ada keraguan tadi melangkah pembawa baki yang sudah ditugaskan.
Mudah-mudahan besok lebih baik lagi dan besok mudah-mudahan semuanya sudah tersenyum dengan rileks ya.
Gladi resik upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-78.
Juga menghadirkan kegiatan pengambilan bendera pusaka, pasukan kirap, drum band dari Akademi TNI Polri,
Pasukan berkuda dari Detasemen Kuda Kavaleri Angkatan Darat, Raja-Raja Nusantara.
Dari 38 provinsi, deretan pelajar dari beberapa sekolah di Jakarta.
Hingga deretan ibu-ibu dari Asosiasi Kebaya.
Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Jakarta.